Penerapan sanksi tilang terhadap kelayakan emisi gas buang kendaraan pada 13 November dipastikan ditunda.
Namun hal ini tidak mengurangi antusiasme pengendara untuk melakukan uji emisi.
Antrian panjang kendaraan roda 4 mengular hingga ke kawasan Pasar Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Kendaraan mengantre masuk ke kawasan kantor suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Pusat untuk mengikuti uji emisi gas buang kendaraan.
Uji emisi di kantor Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Pusat tidak dipungut biaya alias gratis.
Kepala Seksi Pengendalian Dampak Lingkungan dan Kebersihan mengatakan uji emisi dilakukan untuk mensosialisasikan Peraturan Gubernur DKI nomor 66 tahun 2020.
Uji emisi gratis pada hari ini tersedia untuk 200 kendaraan dengan rincian 150 kendaraan berbahan bakar bensin dan 50 kendaraan berbahan bakar solar.
Karena saya ini kan untuk mencari duit, Mas. Sedangkan di jalan itu kan nanti kalau sudah diumumkan seperti itu ya kita ikutin aja dengan program ini.
Kami himbau bagi masyarakat yang belum melakukan uji emisi terhadap kendaraan bermotornya agar segera melakukan uji emisi baik di bengkel atau kios tempat uji emisi yang gratis ataupun yang berbayar.